Kata siapa kalau mau makan enak dan kenyang itu harus mahal?
Solusinya tinggal cari aja warteg terdekat.
Apalagi di Jakarta, warteg itu menjamur di mana-mana.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya mau kasih rekomendasi warteg di Jakarta yang udah terkenal enak.
Seperti yang ada di Jalan Duren 3 Selatan, Jakarta Selatan ini, ada warteg dapuk.
Warteg ini terlihat seperti warteg pada umumnya, tampak sederhana dan ada di pinggir jalan.
Tapi lihat aja, meski tempatnya tidak terlalu luas, berbagai lauk dihidangkan pada etalasenya.
Dan wah, begitu menggiurkan.
Ada sayur, ikan, telur, daging ayam maupun sapi, hingga beragam gorengan, semuanya lengkap di sini.
Nah, untuk dapat menikmati seporsi makanan, di warteg dapuk ini Anda cukup menyiapkan uang sekitar 10.000 sampai Rp25.000.
Jadi bagi yang tak sempat masak atau ingin menikmati makanan khas rumahan yang nikmat, Anda bisa mencoba makanan di warteg ini.
Wah, makan siang saya kali ini tuh udah enak.
Porsinya banyak dan juga harganya bersahabat di kantong saya.
Tapi karena saya udah cukup kenyang, jadi tempat selanjutnya akan dikasih tahu sama rekan saya, Freddy Cahya.
Waduh, sayang banget Graciela udah kenyang ya.
Emang kayaknya porsinya jumbo kalau saya lihat itu.
Pantesan bikin kenyang.
Tapi sebenarnya kalau ngomongin warteg, kali ini saya punya rekomendasi warteg legendaris yang didatangin sama orang-orang terkenal.
Ada siapa aja ya? Penasaran kan?
Tetap di Ragam Kuliner, kita let's go ya.
Bentar, bentar, bentar. Saya lupa, saya belum ngambil uang. Tapi kira-kira ada uang nggak ya di kantong saya ini?
Ini ada nih. 10.000, 10.000, 20.000. Boleh nggak ya? Bisa nggak ya makan di warteg ini?
Ayo kita ke Warteg 21 Makjen yang legendaris karena sudah buka sejak tahun 1977 lalu.
Warteg yang berlokasi di kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur ini menyajikan beragam masakan rumahan yang menggoyang lidah.
Mulai dari olahan ayam, telur, daging, cumi, ikan kembung, ikan tuna, tahu tempe, tumis sayur, hingga sup berbagai jenis sayur mayur.
Bahkan Presiden Joko Widodo dan Ibu Megawati Soekarno Putri pernah mampir makan loh di warteg ini.
Kalau gitu, saya mau langsung coba juga nih. Siapa tahu bisa ketularan suksesnya. Hahaha.
Tapi karena saya cuma bawa uang Rp20.000, kira-kira bisa makan apa aja ya?
Bu, saya mau makan dong. Boleh. Boleh ya. Tapi saya cuman bawa duit 20.000, dapat boleh nggak sih?
Tenang aja bos ganteng, pengennya apa? Oke, boleh ya makan di sini ya, warteg 20.000 dapat. Boleh, boleh sayang, boleh. Iya. Kalau cumi dapat? Boleh, dapet. Oke, dapat ya Mas ya.
Ya. Yang ini, Bos. Cumi nih, yap. Yang gede pokoknya. Mantap. Terus.
Udah deh. Ganteng, dikit. Ya, disesuaikan aja. Boleh pakai sambal, dapat apa lagi?
Pakai sayur boleh, Bos Ganteng. Sayurnya boleh. Pakai sayur yang mana? Sayur sop tapi dimangkukin sendiri gitu boleh? Boleh, siap. Sebentar nyusul ya. Oke. Iya.
Oke. Apalagi pengennya? Gorengan dapat nggak sih 20.000? Dapet. Pasti dapat. Wih.
Ya, ini ya. Oke, Ya boleh Bu. Terus Apalagi pengennya? Sip. Apalagi dapatnya? Dapet. Kering tempe deh, boleh kering tempe. Oke.
Dapat masian. Ternyata masih dapat.
20.000. Oke, ini ya Bu, 20.000 ya. Kurang sayurnya aja. Oke, nanti diantar.
Tawar panasnya deh, ganteng. Ini udah dapet nih. 20.000 kurang sayurnya nanti diantar. Kita langsung coba lihat di sini.
Ternyata porsinya jumbo juga pemirsa. Lengkap banget dari lauk pauk hingga sayuran.
Pengelola warteg legendaris ini merupakan generasi kedua dan katanya nggak ada rahasia khusus.
Hanya menyajikan olahan masakan bercita rasa rumahan yang terjangkau dan menjamin kualitas kesegaran sayur mayur.
Majen itu ibuku, Mas. Nggih. Ini bukanya dari tahun berapa, Bu? Legendaris berarti. Iya, betul. Dari tahun 7778.
Itu merintisnya ya Mas, rame-ramenya tahun 84.

Tak hanya cita rasa, yang membuat pembeli tertarik untuk menikmati makanan di warteg ini adalah eksistensinya sejak puluhan tahun lalu.
Alasannya pertama karena dari rasa ya, dari rasanya memang dari dulu nggak berubah, rasanya tetap enak.
Lalu juga makanannya, hidangan lauk pauknya juga fresh semua. Itu sih poin plusnya di sini.
Lokasi warteg yang terbilang strategis membuatnya selalu ramai pada jam makan siang dan pulang kantor.
Warteg ini buka mulai pukul 7 hingga 9 malam.
Untuk harga, cukup sediakan uang di kisaran Rp10.000 hingga Rp30.000 tergantung lauk yang Anda pilih.
Anda tertarik untuk mencoba warteg yang mana? Tim Liputan CNN Indonesia.